Presiden Joko Widodo menguji sepeda motor listrik buatan Indonesia di Istana Merdeka, Jakarta.
Menurut Presiden nantinya motor listrik ini akan diproduksi massal dengan harga yang kompetitif.
Sepeda motor listrik Gesits hasil kolaborasi PT Gesits Technologies Indo dan Institut Teknologi 10 November ITS Surabaya.
Siap diproduksi massal.
Dalam satu tahun, produksi sepeda motor listrik ini mampu menembus angka 60 ribu unit.
Motor listrik karya anak bangsa ini nantinya akan dipasarkan di dalam negeri dahulu dengan harga yang kompetitif.
Presiden Jokowi saat menguji motor listrik ini mengatakan pemerintah akan langsung membackup izin produksinya.
Motor ini memiliki daya jelajah sejauh 70 km dengan pengisian daya baterai hanya selama 3 jam.
Jika sudah diproduksi, Presiden menjanjikan akan langsung membeli 100 unit motor listrik.
Masuk juga ke uji-uji semuanya udah.
Sekarang tadi kita berbicara masalah produksi.
Ini sebentar lagi akan diproduksi sebulan kurang lebih berapa 60 ribu ya?
Satu tahun 60.000.
Oh, satu tahun 60 ribu.
Satu bulan 5.000, satu tahun kurang lebih 60.000.
Tapi kalau pasar menyambut, ini satu line produksi dulu.
Kalau pasar menyambut, saya kira ini bisa dibesarkan.
Ini adalah brand dan prinsipal 100% Indonesia.